Partai Gerindra menghormati pilihan politik Demokrat yang akan mendukung pemerintahan Jokowi.
Gerindra belum memutuskan sikap politik resmi dan menyerahkan sepenuhnya kepada Ketua Umum Prabowo Subianto.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menilai wajar jika Partai Demokrat merapat dan mendukung pemerintahan Jokowi 5 tahun mendatang.
Gerindra menghargai sikap politik seluruh partai, baik yang memilih beroposisi maupun bergabung ke pemerintahan.
Soal sikap Gerindra akan diputuskan oleh Prabowo menjelang pelantikan Presiden 20 Oktober mendatang.
Menurut Fadli, komunikasi politik terus terjalin dan akan semakin intens mendekati waktu pelantikan kabinet.
Sebelumnya, Wakil Ketua Umum Demokrat Syarif Hasan mengisyaratkan mayoritas kader Demokrat menginginkan bergabung ke koalisi Jokowi.
Kalau Gerindra, sebagaimana sudah berkali-kali disampaikan, kita ini serahkan kepada Pak Prabowo.
Sudah diberikan mandat kepada beliau untuk menentukan sikap.
Sikap Gerindra berada di dalam pemerintahan atau berada di luar pemerintahan itu akan disampaikan pada waktunya.
Karena kalau kita berada di dalam pemerintahan juga harus efektif, harus bisa bekerja dalam rangka untuk membangun kepentingan bangsa yang lebih besar.
Tapi di luar pemerintahan juga merupakan satu opsi untuk melakukan check and balances.
Sikap politik resmi dari Partai Gerindra kabarnya akan diambil dalam Rakernas pada bulan September.
Mengenai resminya saya kira nanti tentu pada waktunya, belum tentu di Rakernas ini.
Saya kira kalau sudah mendekati lah, kan nanti saya kira intensitas itu akan semakin tinggi di akhir September.
DPR juga baru dilantik 1 Oktober, tapi pemerintahan baru kan baru bisa dibentuk setelah 20 Oktober, setelah presiden dilantik gitu ya.
Jadi waktunya masih cukup panjang sebenarnya, kurang lebih.
Sekitar 2 bulanan lagi ya.